Meh, tapi beneran kagak tuh laki lo?
Ntar lo cuma digombalin doang lagi.
Dijamin kagak, Pok.
Malah nih, Pok, ntar malam dia nyuruh gue datang ke rumahnya.
Katanya ada acara keluarga, kayak kawinan gitu deh.
Sekalian gue dikenalin sama bokap nyokapnya.
Wah, bagus dong.
Minggir, minggir, minggir.
Mau jadi pacar gue nggak?
Tapi kalau ngobrol jauh-jauh dari gue.
2 meter, 10 meter, kalau perlu sekilo.
Bau, kayak sampah mulut lu.

Atau buronan sih?
Potongan lu gak ada yang bener.
Eh, lo semuanya dengerin ya.
Jangan ada satu orang pun yang berani-berani ngeledekin cucu lagi.
Kalau sampai ada yang berani.
Lo semua harus berhadapan sama gue.
Sekali lagi lu ganggu Juju.
Gua bikin keriting rambut lo.
Aduh, bukan gorila, maksud gue sentot.
Sorry ya, tadi gue tuh nggak sengaja, bukan nggak.
Gue gak maksud untuk.
cabut ya ju
Cabut ke mana?
coba cabut dulu deh
Cepetan. Gua cabut dulu deh. Emangnya kenapa sih?
Udah cabut aja, jangan banyak tanya.
Ntar keburu dikejar.
Masuk, masuk, masuk ya.
Udah buruan masuk.
Tutup pintunya cepetan.
Sebenarnya ada apaan sih, Ren?
Orang yang itu bukan yang pernah lo cekek.
Dianya sih udah gue cekek.
Tapi temen-temennya dateng.
Daripada gue bonyok dikeroyok.
Ya mendingan gue kabur aja.
Kan jadi kagak enak.
Lagian ngapain sih lo pakai belain gue?
Kan jadi begini nih jadinya.
Elunya yang jadi susah.
Lo mau tau nggak?
Kenapa gue ngebelain lo?
Gue udah jatuh hati sama lo.
Jujur, gue suka sama lo.
Gue nggak peduli lu bawa pete kek.
Bawa jengkol kek.
Bau terong kek, bau apa kek.
Gue gak peduli.
Lo nggak bawa pete kan?
Gue gak peduli.
Orang bilang lu bau jengkol kek, bau pete kek, bau ketek kek.
Gak peduli gue.
Gue suka sama lu pas gue pertama kali ketemu lu.
Gue gak peduli kata orang.
Walaupun gue dibayar 1 miliar,
Gue gak bakal mau disuruh nyium Juju.
Lo mau gak jadi pacar gue?
Kenapa sih kok berhenti?
Udah deh, pokoknya berhenti.
Lu jangan bawel.
Iya, berhenti.
Udah stop, stop.
Gue mau tetap di sini.
Eh, Mbak, kenapa lihat-lihat?
Sejak pertama gue ngeliat lo.
Mau gak lu nikah sama gue?
Hari ini hari yang terindah banget buat gue, Pok.
Kenapa sih, Mei, kayak cacing kepanasan?
Biar gue tebak.
Lu pasti ditembak sama si Jajang.
Biar lu bisa pacaran sama dia.
Bener kan tebakan gue?
Mana sini uangnya?
Kudu gue buang tuh.
Kagak boleh uang judi haram, tau gak?
Apaan sih, Pok?
Terus apaan lagi dong, Meh?
Si Jajang ngajak gue kawin, Pok.
Pan gue belum kawin, Mem.
Masa lu udah mau nyelangkahin.
Gue aja.
Eh, Meh, lu tuh masih SMA.
Kagak boleh kawin masih kecil.
Malah saking kagetnya.
Gue sampai kejengkang jatuh tadi, Pok.
Tapi maksudnya si Jajang itu.
Dia mau serius sama gue.
Kagak mau main-main.
Kalau nembak jadi pacarnya.
Itu sih belum pasti.
Dia mau yang pasti, Pok.
Tapi beneran kagak tuh laki lo?
Malah nih, Pok.
Dia nyuruh gue datang ke rumahnya.
Katanya ada acara keluarga.
Kayak kawinan gitu deh.
Sekalian gue dikenalin sama bokap nyokapnya.
Wah, bagus dong.
Gue doain ya, Me ya.
Mudah-mudahan lo sama laki lo langgeng.
Mpon diri gimana sama Rendra?
Mpok kecewa sama dia?
Gue takut banget si Rendra tuh sama.
Kayak cowok-cowok gue yang lain.
Kagak bisa nerima gue apa adanya.
Tadi sih dia nembak gue.
Gue takut kecewa lagi.
Kalau lo mah beruntung banget, Meh.
Dapetin si Jajang.
Yang kebal banget sama bau pete.
Jangan parno begitu dong.
Belum tentu kan Rendra kayak begitu.
Siapa tahu aja.
Dia emang bener-bener nerima Mpok apa adanya.
Atau gini aja deh, Mpok.
Gini aja deh, Po.
Gimana kalau setiap ketemu sama empok?
Si Rendra disuruh makan pete aja.
Kalau dia kuat, berarti dia emang bener-bener cinta sama Mpok.
Biar ntar lulus juga kalau dites sama Babe.

Emang gue kagak salah punya adek yang otaknya encer kayak lo.
Tapi Udah, angkat, Pok.
Gue gak ngerti ya kenapa lo tiba-tiba berubah sama gue.
Tapi kalaupun gue punya salah, gue minta maaf.
Mendingan kita omongin ketemu aja gimana?
Di tempat biasa.
What? Gue harus makan pete.
Elah, lo sampai segitu amat sih kagetnya.
Gue tuh kagak maksa.
Ya terserah. Kalau lo gak mau,
Berarti lu kagak bisa jadi cowok gue.
Karena syarat mau jadi cowok gue itu kudu doyan sama yang namanya pete.
Iya sih, Ju. Tapi.
Ju, gue sih sebenarnya nggak masalah ya makan pete.
Tapi gue tuh ada alergi pete.
Jadi kalau gue makan ini ntar badan gue bisa gatel-gatel.
Lagi pula gue gak masalah kok kalau.